Dan imbas dari kasus dugaan tindak rasisme pada mahasiswa Papua di sejumlah kota di Pulau Jawa masih berlanjut hari ini.
Aksi massa terjadi di Jayapura, Papua.
Ribuan warga turun ke jalan di distrik Abepura sejak pukul 8 pagi waktu Indonesia bagian Timur.
Saat melakukan konvoi, massa melakukan pelemparan ke beberapa kios milik warga.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Abepura, Papua, sudah ada jurnalis Transmedia Albert Matatula.
Selamat siang Albert, saya ingin tahu dulu bagaimana situasi dan juga kondisi di distrik Abepura saat ini setelah ada aksi massa mahasiswa di sana.
Baik, saat ini kondisi Abepura masih aparat masih melakukan penjagaan setelah konvoi massa ribuan massa melakukan konvoi ke Kota Jayapura.
Sedangkan kondisi Abepura saat ini, info yang kami barusan dapat,
Di Lapas Abepura baru
Gereja, bengkel itu dibakar.
Sehingga polisi juga berusaha memadamkan api dan mengevakuasikan puluhan bahkan ratusan narapidana yang ada di Lapas Abepura.
Sementara massa juga masih melakukan konvoi yang saat ini berada di Entrop.
Dalam melakukan konvoi, massa juga anarkis, menjadi anarkis.
Dan melempari sejumlah toko, sejumlah kios.
Polsek Japsel yang berada di Distrik Jayapura Selatan itu juga termasuk terkena lemparan batu.
Oke, baik Albert, jika kemudian massa melakukan tindakan anarkis,
Apakah selain melakukan pengamanan,
Kepolisian juga kemudian akan memeriksa atau menindaklanjuti secara hukum terhadap oknum-oknum masa yang berdemonstrasi atau konvoi.
Tapi juga kemudian bersamaan dengan melakukan aksi anarkisme?
Saat ini aparat masih bertahan.
Tindakan apa-apa.
Mengawal massa yang menuju ke kantor gubernur yang ada di Dok 2 Jayapura.
Sedangkan untuk massa masih melakukan anarkis dan lemparan.
Baru juga info yang saya dapatkan di Entrop.
Daerah PTC Entrop.
Itu juga sudah terjadi kebakaran.
Kebakaran yang barusan info yang saya dengar.

Tadi Anda katakan bengkel lapas Abepura dibakar oleh massa ya.
Situasinya, informasi apa yang terbaru yang Anda dapat soal pembakaran itu?
Soal kondisi lapas seperti apa?
Tahanannya dan lain sebagainya.
Untuk lapas sedikit.
Pemadam kebakaran sudah barusan menuju ke Lapas Abepura untuk memadamkan api.
Sedangkan tahanan-tahanan yang ada.
Ada yang berhasil meloloskan.

Sedangkan yang lain berhasil dievakuasi sama aparat.
Aparat. Kan.
Juga masih mengelilingi lapas Abepura untuk mengetahui kondisi lapas Abepura.
Apa-apa saja yang mengalami kerusakan.
Baik, Albert, singkatnya apakah kita bisa katakan bahwa situasi di Abepura atau mungkin di Jayapura belum cukup kondusif hari ini?
Ya, betul. Hari ini kondisi

Banyak toko yang tutup akibatnya perekonomian hari ini lumpuh. Ya.
Anak sekolah juga sejak dari pagi sudah pulang.
Sehingga aktivitas anak sekolah ini hari ini mungkin yang saya ketahui.
Hari ini sebagian ada ini sekolahnya hanya setengah hari.
Dan sebagian ada yang sudah pulang sejak pagi hari.
Anak-anak sekolah sudah dijemput sama orang tuanya untuk memulangkan mereka.
Oke, Albert, tadi ada katakan masa menuju ke kantor gubernur.

So.
Sejauh ini tuntutan mereka masih tetap seperti apa yang lain itu.
Di mana mereka menuntut supaya pelaku tentang itu pelaku-pelaku yang mencemarkan nama mereka yang terjadi di Surabaya, Jawa Timur.
Itu harus diusut sampai tuntasnya.
Dan ada juga mereka juga minta supaya ya, seluruh warga Papua yang ada di luar.
Itu harus mendapat perlindungan dari pemerintah setempat maupunnya dari aparat gitu.
Baik, Albert melihat aksi massa yang tidak lagi hanya menyampaikan aspirasi.
Tapi juga bertindak anarkis dan juga berdampak terhadap kondusivitas di Abepura.
Apakah ini kemudian betul betul murni hanya sebatas masa yang kecewa dengan aksi rasisme?
Atau kemudian ada dugaan dugaan lain mungkin ditumpangi pihak pihak tidak bertanggung jawab.
Sehingga membuat suasana menjadi tidak kondusif di sana?
Sampai saat ini saya belum mendapat konfirmasi dari aparat ya terkait aksi ini diboncengi atau tidak.
Namun dari lihat anarkisnya mereka nih.

Dengan apa yang pemerintah selama ini belum ada jaminan kepada mereka selama ini. Ya, begitu.
Oke baik Albert, terima kasih Albert Matatula untuk informasi Anda.
Kami akan nantikan apa perkembangan terbaru di Abepura, Papua.
Semoga pihak kepolisian bisa menangani situasi kota di sana sampai dengan siang hari ini.
Terima kasih Albert Matatula.
Ya, kami sampaikan perkembangan terbaru memang imbas dari kasus dugaan tindakan rasisme pada mahasiswa Papua di sejumlah kota di
Yang sampai hari ini masih berlanjut.
Hari ini aksi massa terjadi di Jayapura, Papua.
Tadi juga jurnalis Transmedia mengatakan demikian.
Ada ribuan warga turun ke jalanan di distrik Abepura sejak pukul 8 pagi waktu Indonesia bagian Timur.
Saat melakukan konvoi, massa melakukan pelemparan ke beberapa kios milik warga.
dan tadi juga albert matatula jurnalis transmedia mengatakan bahwa ada bengkel lapas ab pura yang juga dibakar oleh masyarakat di jaya pura

Dan aktivitas warga di Abepura dilaporkan lumpuh hari ini.
Termasuk aktivitas sekolah, pendidikan yang hari ini dipaksa ditiadakan.
Dan juga toko-toko kios yang kebanyakan tutup dan ini mengganggu perekonomian yang ada di distrik Abepura.